2 hari pelaksanaan pembayaran non-tunai di jalan tol masih jauh dari ideal.
Di Surabaya, para pengendara mengeluh kartu elektronik mereka justru tidak bisa dipakai.
Tiap pengendara sepertinya butuh 4 kartu agar perjalanan mereka bisa lancar.
Joni meradang karena petugas tol hanya menjual satu jenis kartu uang elektronik.
Padahal warga Surabaya ini.
Sudah punya kartu tersebut. Hanya saja kartu milik Joni tidak bisa diisi ulang atau di top up di ATM seperti yang dijanjikan. Antrean panjang pun terjadi karena Joni hanya mau membeli kartu dari bank lain yang tidak dijual di gerbang tol Kota Satelit Surabaya.
Ini. Loh, nggak bisa saya beli Britzy ini, Pak. Ngisinya harus ke BRI, nggak bisa juga. Indomaret juga nggak bisa. Bapak sudah punya kartu tapi? Saya sudah beli tiga ini Britzy. Nggak bisa semuanya. Keluhan lainnya, ada kartu uang elektronik yang
Hanya bisa dipakai di jalan tol tertentu saja. Nggak bisa. Keluhan Ini kesulitannya gitu ya? Iya. Makanya saya cari yang di luar ini, selain inilah, gitu maksudnya. Kalau e-tol itu kan dari bisa top up-nya. Kalau e-tol Berarti Anda harus memiliki banyak sekali kartu ya? Ya itu masalahnya.
Ada lima kartu elektronik yang diproduksi oleh empat bank pemerintah dan satu bank swasta.
Masalahnya, jalan tol satu dengan lainnya menerima pembayaran dengan kartu keluaran bank yang berbeda-beda.
PT Jasa Marga sebagai salah satu pengelola jalan tol mengaku.
Masih butuh banyak waktu untuk bisa mengakomodasi lebih banyak lagi kartu uang elektronik.
Ada beberapa bank yang menjual kartu juga.
Memang belum bisa kita gunakan di ruas kami.
Misalnya BCA gitu ya, itu memang belum bisa.
Tapi kita harapkan pada tanggal 31 Oktober.
Seluruh kartu yang dikeluarkan oleh perbankan sudah bisa digunakan di jalan tol kita.
Anda dan saya tampaknya tidak cukup hanya memiliki dua kartu elektronik saja.
Mungkin dibutuhkan 3 atau bahkan 4 kartu elektronik dari bank yang berbeda.
Agar perjalanan kita di jalan tol lebih lancar.
Merepotkan? Tentu saja.
Adalah tantangan atau PR bagi para pengelola jalan tol untuk menyelesaikan masalah ini dengan segera.